Kosan kakak kan? Iya. Ngapain juga tinggal di rumahnya Pak Maman? Oh ya udah kalau gitu. Soalnya aku cuma mau ngedropin barang dari mama.
Malam aku mau ke kos-kosannya katanya. Jadi ya kamu mau nggak jemput? Soalnya lumayan jauh dari tempat kita.
Kita bawain makanan kesukaan Tanya aja gimana?
Kan kasihan dia pasti di kos-kosan, capek, mungkin nggak masak, kita bawain makanan ya.
Tapi kan kamu nggak tahu katanya suka apa.
Jadi mendingan kamu kasih mentahnya aja.
Buang aja ke aku.
Berapa, berapa, berapa? Sebutin, sebutin. Berapa? 500.

Mahal banget mau beli makanan apaan sih?
Udah deh, katanya tuh nggak suka makanan murahan.
Dia suka yang mahal-mahal.
Ini matre banget.
Mau nggak dibantuin?
Satu, dua.
Udah makin kayak suami istri sih.
Anterin ke rumah.
Sakit.
Nggak beres.
Kalau gitu nanti kamu ketemu sama aku jam 7 malam di
Di Jalan Setiabudi nomor 10 ya.
Pokoknya malam ini kita.
kita akan berjalan
Kamu bakalan seneng ya.
Pokoknya kamu tenang aja.
Udah aku banyak urusan.
Mau masuk dulu.
Kalau ada kembalian uangnya balikin.
Ketemu Tanya nanti malam.
Pakai baju yang bagus.
Halo Sob. Iya.
Iya, gue udah kerjaan nih buat lo nih.
Ntar lagi habis dia nih.
Duh, jangan sampai katanya lihat nih.
Bisa-bisa dia marah besar lagi.
Semoga katanya nggak tahu aku kerja di sini.
Bisa mampus aku kalau katanya tahu.
Untung juga pasien di sini nggak keganggu ya gue datang.
Ya Allah.
Masya Allah, ya Allah, ya Rabbi, ya Allah, ya Allah, ini kenapa ada mayat?
Nanti malam mau ketemu Tanya.
Ini baju harus bagus nih.
Mana? Ini dia.
Nona itu malaikat penolong.
Aku ya.
Supaya aku bisa dekat sama Tanya.
Mungkin memang Tuhan memberikan cobaan dulu kepada manusia sebelum dia memberikan kebahagiaan.
Ini contohnya.
Cobaan dulu ketemu Nona, berantem-berantem, tapi ujung-ujungnya dekat sama Tanya.
Dan malam ini saatnya.
Tunggu aku di hatimu.
Kak, sekarang kakak lagi di kosan kakak kan?
Iya, ngapain juga tinggal di rumahnya Pak Maman?
Oh ya udah kalau gitu. Soalnya aku cuma mau ngedropin barang dari mama buat kakak.
Kakak temuin aku di depan kosan kakak ya.
Siapa juga yang izinin Nona datang ke kos aku?
Biarin aja. Biar dia nunggu berjam-jam. Aku jalan-jalan ke mall aja dulu.
Ah, Ma, Pa, aku jalan dulu ya ke kampus.
Oh, ini nih main basket biasa sama anak-anak.
Jody, jangan lama-lama ya.
Jam 3 kamu harus ikut sama papa kamu untuk ketemu klien. Jangan terlambat.
Oh, gimana sih? Ini kan Sabtu weekend, Saturday night, malam Minggu gitu loh, Ma.
Jadi kalau hari Sabtu kamu nggak mau kerja?
Ya sudah, nggak apa-apa.
Nanti Papa akan meeting dengan Nara.
Karena proyek ini memang sebenarnya Nara yang akan mengerjakan.
Pa, Jody tetap kok ikut Papa. Ya kan, Jody?
Mudah-mudahan nggak terlambat.
管他我。
Aku
Kayak pingsan gitu.
Pak, nggak jadi, Pak. Itu.
Kejar mobil hitam itu ya, Pak ya.
Aduh, ya ampun, Nara.